Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Di bulan Ramadan ini banyak dari kita yang mungkin bertanya-tanya.
Mana yang lebih afdol?
Sholat tarawih atau sholat tahajud.
Meskipun sama-sama dikerjakan pada malam hari.
Tapi keduanya tentu memiliki banyak perbedaan.
Dan perbedaan ini penting untuk diketahui.
Agar kita paham hukumnya dan tidak serta-merta menyamakan keduanya.
Nah pemirsa, untuk membahas tema terkait mana yang lebih utama,
Tarawih atau tahajud ini.
Seperti biasa sudah hadir bersama kita di studio.
Ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Terima kasih senantiasa setia berbagi ilmu kepada kita semua.
Di bulan yang baik ini.
Semoga senantiasa sehat ya Pak.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp.
Yang tertera di layar kaca.
Iya, kita tuh sebenarnya basicnya tuh sudah paham ya.
Oh, tahajud tuh yang saya pahami ya.
Harus tidur dulu gitu.
Kalau tarawih memang khusus dilaksanakan di bulan Ramadan.
Tapi sebenarnya di antara
Keduanya, apa yang berbeda?
Atau apa yang kemudian bisa.
Apa ya kita pelajari dari fikih keduanya?
Sebetulnya dalam konteks ini.
Ada satu istilah lagi yang biasa diucapkan manusia.
Diciptakan oleh umat Islam.
Baik qiyam Ramadan atau qiyamul lail.
Itu berangkat dari surah Al-Muzammil kan.
Tapi nanti di sana juga dikatakan.
Jadi di satu surah itu.
Ada yang menyebutkan.
Tahajud secara khusus di malam hari.
Ada yang memerintahkan.
Bangunlah di waktu malam.
Dari situ ada istilah namanya.
Nah, oleh karena itu.
Ini istilah yang tiga ini.
Dipakai oleh ulama.
Jadi payung yang besar itu namanya kiam.
Bangun di waktu malam.
Jadi qiyam itu bangun.
Bangun di waktu malam asal katanya.
Dalam kaitan dengan Ramadan.
Itu ada namanya Qiyamu Ramadan.
Dari hadis Nabi yang.
Man qoma.
Oleh karena itu ulama mengatakan.
Ada qiyamul lail itu artinya khusus.
Itu adalah sholat apa pun.
Yang dilakukan di malam hari.
Kalau sudah bicara qiyamul lail.
Maka di situ sholat tahajud masuk.
Sholat taraweh juga masuk.
Kalau kemudian ulama memaknai lebih khusus.
Lebih umum lagi terkait dengan qiyam.

Kan semua aktivitas yang dilakukan di malam hari.
Itu diartikan sebagai qiyamu Ramadan juga.
Misalnya membaca Quran.
Tidak harus dalam bentuk sholat.
Itu adalah pemahaman ulama.
Mau kita pahami qiyam itu harus dalam bentuk sholat.
Mau qiyam itu semua aktivitas kebaikan yang dilakukan.
Itu semuanya ada rujukannya dari pandangan.
Kemudian bicara tentang tahajud dan taraweh.
Kedua-duanya itu memiliki banyak kesamaannya dulu.
Oh, banyak kesamaan.
Oh, sama-sama sunnah, betul.
Kalau mau naik pangkat itu sunnah mu'akkadah misalnya.
Kemudian sama-sama bagian dari sholat malam.
Sama-sama bagian dari sholat yang harus dilakukan dua rokaat.
Nanti ada hadis Aisyah.
Yang menceritakan bahwa Nabi itu di Ramadan atau di luar Ramadan.
Itu tidak pernah sholat melebihi 11 atau 13.
Kemudian empat lagi.
Itu sebagian ulama menafsirkan bukan 4 rokaat jadi satu.
Tapi Nabi melakukan 4 rokaat dalam dua sholat secara bersamaan.
Nanti ada ceritanya lagi nanti.
Nanti kita bahas.
Nah, itu adalah sholat tahajud.
Sama-sama di waktu malam.
Nah, yang mau ditanyakan bedanya di mana?
Beda yang pertama.
Sholat tarawih itu sunnahnya dari Nabi.
Itu dilakukan di awal malam.
Sementara tahajud semakin malam.
Itu semakin afdol.
Yang beda apa lagi?
Sholat terawih itu disunnahkan.
Dilakukan dalam keadaan berjamaah.
Sementara sholat tahajud.
Itu disunahkan dilakukan secara individu.
Ini adalah gambaran besar.
Antara taraweh dengan tahajud.
Tahajud bisa dilakukan sepanjang tahun.
Tetapi terawih hanya dilakukan di bulan Ramadan.
Nah, itu yang membedakan.
Antara tahajud dengan taraweh.
Jadi kalau misalnya
Sudah tahu ini bulan Ramadan.
Ya laksanakan gitu.
Itulah yang kemudian dipahami oleh mayoritas ulama.
Bahwa yang lebih afdol.
Orang itu melakukan sholat taraweh.
Di bulan Ramadan.
Jadi ketika dia sudah berterawih di masjid.
Kemudian sudah sholat witir bersama imam.
Maka bagian dari ibadah sholat malamnya.
Itu sudah tertunaikan dengan baik.
Nah, jangan bertanya kemudian kan bagus lagi, Pak.
Kalau nanti sholat menjelang subuh.
Siapa bilang itu tidak baik?
Tetapi kemudian agama Islam yang penuh rahmat ini.
Boleh jadi melihat pada aspek kaum wanita.
Yang menyiapkan sahur.
Kan ada kesedihan kan.
Suami saya enak ya bermunajat sama Allah.
Nah, ketiga itu dikatakan beda kan.
Kalau sekadar suami baca Quran dan sebagainya.
Oleh karena itu kata ulama yang afdol.
Dia sholat taraweh.
Kalau dia sudah paketan dengan witir.
Maka ketika dia bangun sahur.
Dia tinggal melakukan sahur.
Ada waktu yang cukup.
Dia bisa berzikir.
Dia bisa membaca Quran.
Dia tidak melakukan sholat malam lagi.
Karena dia sudah melakukan sholat malam.
Yang harus dikerjakan terakhir.
Bersiap-siaplah untuk tidak terlambat sholat subuh.
Dia boleh melakukan sholat sunnah.
Yang juga memiliki keistimewaan.
Lebih bagus dari dunia dan seisinya.
Nah, berarti kalau misalnya kita masih pengen nih.
Dapat pahala tambahan karena sholat tahajud, Pak Kiai.
Itu caranya adalah jangan sholat.
Tata caranya betul.
Menurut pandangan ulama yang saya belajar dari mereka.
Jadi dia sholat terawih.
Dia punya dua pilihan.
Pilihan yang pertama.
Menggenapkan sholat witirnya.
Misalnya imam itu kan kalau sholat witir.
Dua rokaat dan satu rokaat.
Itu yang lazim dikerjakan.
Begitu dia sholat yang dua rokaat witir.
Kita niatnya tetap saja.
Kemudian begitu imamnya witir satu rokaat.
Karena bangun kan gak jadi witir.
Itu yang pilihan pertama.
Tapi ada banyak orang.
Tidak sanggup melakukan itu karena takut.
Nanti semua orang sudah salam.
Dia malah bangun.
Jadi pemandangan yang aneh di masjid.
Kalau mau seperti itu sebaiknya.
Dia mundur saja.
Ketika imam sudah mau melakukan sholat witir.
Mundur dalam artian.
Memberi kesempatan untuk soft itu dirapikan.
Nah, itu makanya bisa kita lihat.
Dan di Masjid Mekah itu.
Kan ada jeda masa kan.
begitu selesai dua puluh
Maka kita lihat ada orang yang bangun.
nah orang yang bangun
bangun itu memberi
Dia ingin mungkin menambah tahajud.
Tapi kalau dia mau menyempurnakan dengan imam.
Itu juga tidak kehilangan keistimewaan.
Berarti dia hatam sama imam.
Dalam kondisi berjamaah.
Satu rokaatnya dapat 27 lipat dan sebagainya. Gitu.
Apa yang kita mau aja ya Pak Kiai. Asal ada tata
Asal ada tata caranya.
Baik, nah soal tarawih nih, 20 atau 20.
Kapan Pak Kiai?
Iya, dan itu sebetulnya.
Permasalahan yang sudah harus selesai.
Selesai ya. Ini.
Nggak berdebat lagi ya.
Ada yang menarik dari konsep sholat taraweh.
Hadis yang diriwayatkan Aisyah tadi itu.
Itu menjelaskan bahwa Nabi itu.
Sholat pada Ramadan dan di luar Ramadan itu.
Hanya 11 atau 13 riwayat hadisnya begitu. Gitu.
Tapi ada yang unik ya.
Ketiga sahabat Umar.
Itu melihat kondisi.
Jadi kita sebelum menjelaskan bilangan rokaatnya.
Itu harus tahu kondisi.
Sholat terawih di masa Nabi.
Jadi secara historis kita harus paham dulu. Paham.
Jadi Nabi ketika sholat raweh itu tidak setiap malam.
Tidak setiap malam.
Bukan karena Nabi nggak mau terawih.
Kalau Nabi kerjakan secara istiqomah.
Nanti dipahami bahwa itu adalah paket puasa Ramadan.
Wajib untuk sholat terawih.
Nah, Nabi kemudian tidak.
Tidak sholat terawih.
Berjamaah di masjid.
Tapi bukan berarti nggak terawih nih.
Nabi pulang ke rumahnya.
Wah, berarti boleh nggak terawih nih Pak.
Sholat di sana dengan istrinya.
Tapi sahabat kan gak ada WhatsApp.
Nggak ada medsos.
Sahabat memahaminya Nabi gak terawih.
Berarti kalau gitu.
Terawih itu hukumnya sunnah.
Dikerjakan dapat pahala.
Tidak dapat pahala.
Kalau tidak tidak berdosa.
Apa yang terjadi?
Kalau Nabi tidak keluar dari rumahnya ke masjid.
Kalau dulu saya ngajinya sama Abdullah ibni Mas'ud.
Saya akan sholat di belakang Abdullah ibni Mas'ud.
Dengan bacaan yang dibaca oleh.
Ini sahabat-sahabat yang ahli Quran.
Maka saya sholat di belakang Ubay.
Kalau saya dulu belajar misalnya dengan.
Maka di dalam masjid itu.
Banyak sekali kelompok-kelompok berjamaah gitu.
Nah, pada masa Sayyidina Umar.
Menjadi khalifah pemerintahan.
Itu setelah wafatnya Nabi.
Setelah wafatnya Sayyidina Abu Bakar.
Kenapa kita terawih masih kayak begini ya?
Kalau Abu Bakar keluar rumah.
Abu Bakar jadi imam.
Nanti Abu Bakar nggak datang.
Jamaahnya begitu begitu lagi.
Ini kan dulu dikerjakan itu oleh Nabi.
Karena ada alasannya.
Alasannya jangan sampai.
Orang itu memahami terawih.
Sebagai bagian dari kewajiban.
Sekarang kan semua orang sudah tahu.
Kalau terawih itu hukumnya.
Maka kebiasaan Sayyidina Umar itu.
Nggak pernah memutuskan sendiri.
Diputuskan secara beramai ramai.
Dia kumpulkan semua tokoh masyarakat di Madinah.
Ini pandangan saya ya.
Kata hadirin, betapa bagusnya pandanganmu Umar.
Kita mulai besok sholat berjamaah saja yang tekun.
Ya Anda sebagai pemimpin.
Tapi suara saya kan tidak bagus.
Maka diadakan audisi lah.
Siapa yang pantas untuk menjadi imam di masjid Rasulullah?
Sayyidina Ubay ini suaranya bagus.
Maka diputuskan tuh.
Ubay, kamu besok mimpin sholat terawih.
Tidak ada lagi imam lain di masjid ini.
Maka ada pertanyaan yang menarik itu.
Ribuan sahabat di Masjid Madinah.
Umar ketika menyaksikan itu.
Bid'ah itu ini. Dari situ.
Ulama sepanjang masa.
Itu mengatakan bid'ah itu ada dua.
Ada yang baik.
Dan ada yang tidak baik. Yang baik.
Itu apa? Yang sesuai dengan.
Sholat terawih itu tidak pernah.
Nabi menjelaskan tata caranya.
Hanya bersabda man qoma.
Ramadana imanan. Yang penting.
Penuhi bulan Ramadan itu dengan qiyam.
Mila, maka di Madinah itu.
Rokaat. Disebarkan.
Ke semua negeri muslim pada
Masa itu. Semua mulai hari itu.
Terawih 20 rokaat. Maka kalau kita buka.
Buku fikih mana pun.
Itu bilangan rokaat terawih itu cuma.
20. Nggak ada dalam buku fikih.
Mana pun yang dikarang ulama besar.
Di masa lalu yang mengurangi jumlah.
Terawih itu dari 20 nggak ada. Semuanya 20.
Nah, kalau yang lebih ada.
Siapa? Di kemudian hari.
Imam Malik nih. Imam Malik.
Menambahkan 16 rokaat lagi.
Rokaat untuk sholat terawih.
Di Madinah. Kenapa?
Karena semangat Ramadan itu.
Mekah ketiga terawih itu.
Istirahatnya mereka gunakan untuk tawaf.
Kalau capek sholat baca Quran.
Kalau saya capek baca Quran tidur gitu.
Jadi beda banget ya.
Banget. Jadi tarwihahnya.
Tawaf di Ka'bah.
Kata Imam Malik, berarti.
Pahala orang Mekah ini lebih banyak. Double nih.
Double, karena setiap paket 400.
Rokaat dia tawaf.
Sekali. Maka ditambahkan.
Jumlah sholatnya itu. Nah, itulah.
Semangat terawih. Jadi.
Kita nggak perlu memper.
Atau 20 tinggal pakai ukuran.
Oke, baik. Kalau bacaannya pendek.
Panjang jumlah rokaatnya.
Kalau bacaannya panjang.
Boleh rokaatnya diperpanjang.
Jadi alhamdulillah ini dapat pencerahan ya Pak Kiai.
Jadi 20 atau 8 itu Anda.
Kita sudah tahu nih sejarahnya seperti apa.
Dan terserah kita mau pilih yang mana ya.
Masya Allah. Pak Kiai, kita harus jeda dulu pemirsa.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan Ramadan.
Akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Tarawih atau
Tahajud, mana yang lebih utama?
Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan.
Yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, Pak Ustadz.
Mana yang lebih banyak pahalanya?
Sholat tarawih ngebut.
Dapat banyak rakaat.
Atau sholat tarawih.
Pelan dan khusyuk, dapat sedikit rakaat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pertanyaan dari Mas Asrofi nih Pak Kiai.
Kan suka gitu biasanya Pak, pas.
Pertanyaannya dahsyat juga ini. Iya.
Sholat itu pada prinsipnya.
Yang diminta memang khusyuk. Kan?
Karena sholat itu yang.
Diterima oleh Allah itu sholat yang khusyuk.
Tetapi yang unik ya, yang unik.
Khusyuk itu tidak.
Dijadikan syarat dan rukun sholat.
Ya wudhu, suci pakaian, suci tempat.
Berdiri itu namanya syarat sholat kan.
Nanti rukun sholat ya.
Takbiratul ihram, kemudian baca Fatihah.
Kemudian ruku, sujud.
Dan begitu seterusnya ya.
Nah, tetapi kemudian ulama mengatakan.
Untuk titik temunya khusyuk itu digambarkan.
Dengan tumakninah.
Tumakninah itu bahasa gampangnya kan tenang.
Tenang ketika berpindah.
Dari satu gerakan kepada gerakan yang lain.
Oleh karena itu ini yang diminta.
Di dalam sholat apa pun.
Termasuk sholat taraweh.
Adapun cepat atau lambat.
Itu akan melihat kepantasannya.
Kalau saya melihat gerakan orang.
Dan itu saya tidak saru.
Dia sedang sholat.
Sedang bermunajat kepada Allah.
Maka boleh jadi.
Menurut ukuran orang lain itu cepat.
Tapi boleh jadi menurut orang lain.
Itu biasa saja.
Nah, di Indonesia ini.
Itu ada gerakan yang cepat banget.
Tapi kemudian saya tanya.
Karena dulu di awal-awal Islam masuk ke Indonesia.
Itu kan masyarakat kita petani.
Yang sangat capek mengolah tanah.
Di pagi hari dan di siang hari.
Jadi mereka malam itu.
Kalau diajak ibadah panjang-panjang.
Itu mereka akan kemudian justru.
Antipati terhadap ibadah.
Maka beberapa kiai di masa lalu itu.
Melakukan gerakan yang kelihatannya cepat.
Nah, kita seperti tradisi di Gapai Kemuliaan ini kan.
Tidak ingin menghakimi dan menghukumi orang.
Tetapi kemudian kita harus memahami konteksnya.
Kalau cerita itu benar.
Maka dia sah saja dilakukan dalam konteks seperti itu.
Tetapi ketika kesadaran beragama.
Sudah semakin tumbuh.
Pengetahuan terhadap apa yang seharusnya dilakukan.
Di bulan Ramadan.
Kemudian rasa capek itu sudah berbeda hari ini dengan dulu.
Misalnya dulu petaninya nyangkul.
Sekarang sudah pakai traktor misalnya.
Ke tradisi yang ada di masa lalu.
Ketika konteksnya sudah berubah.
Itu ya harus kita robahkan.
Nah, itu ingin saya katakan.
Jadi pahala itu kan sebetulnya urusan Allah.
Itu urusan Allah.
Tapi dalam kondisi.
Misalnya saya sholat terawih dengan santri saya.
Cepat, cepat, dan tidak ada alasan yang membuat itu cepat.
Rasanya itu tidak sopan dengan Allah.
Kan ketika kita berdiri.
Itu diajarkan dalam ihsan itu kan.
Kita seakan-akan sedang berhadapan dan melihat Allah. Fa'ilam takun tarahu.
Kalau seandainya Allah, kamu tidak bisa melihat Allah.
Pertanyaannya, apa pantas saya melakukan munajat dan beribadah?
Dalam gerakan yang sudah keluar dari kepantasan.
Jadi kalau ada orang sholat terawih 20 rokaat di Indonesia ini.
Dalam rentang waktu 30 menit sampai 45 menit.
Itu buat ukuran hari ini.
Itu sudah baik.
Tapi kalau 20 rokaat selesai dalam waktu 10 menit. Nah itu kayaknya.
Itu rasanya nurani kita tidak menerima itu.
Itulah jawaban yang bisa saya sampaikan.
Pak Kiai.
Nah Pak Kiai, ini terkait juga dengan fikih sholat tarawih misalnya.
Karena uzur syar'i misalnya ketiduran.
Kita belum sempat sholat terawih ya.
Itu setelah bangun boleh ya?
Ya boleh di rumah.
Batasnya berarti batasnya sebelum subuh.
Karena itu adalah sholat malam kan, itu saja.
Sebenarnya sudah clear ya.
Bagaimana sholat tahajud, bagaimana sholat tarawih.
Jadi kemuliaannya itu kalau misalnya kita menjaga.
Nah, kemudian ulama sekarang kan menambahkan.
Kayak di Mekah, di Madinah.
Itu terawihnya biasanya 20 rokaat.
Terus nanti ditambah sholat tahajud malam.
Kemudian ada witirnya satu atau tiga rokaat.
Kan gitu kita sering lihat di televisi.
Nah, orang bertanya kan.
Tahajud itu kan biasanya dilakukan sendiri-sendiri.
Dan tidak dilakukan secara berjamaah.
Tetapi dilakukan di Mekah dan di Madinah.
Itu menunjukkan bahwa sebenarnya.
Ketiga mausimul khair.
Masa-masa yang baik kayak Ramadan.
Itu tidak ada salahnya juga kita berusaha untuk menambah pahala.
Kalau tahajud itu diserahkan.
Sendiri-sendiri di rumah.
Kasian orang yang imannya masih lemah.
Boleh jadi dia tidak mendapatkan kebaikan yang bisa dia dapatkan.
Tapi begitu ada kesempatan untuk sholat berjamaah di masjid.
Kan boleh jadi.
Dia berangkat ke masjid.
Kan orang itu tidak melakukan sholat tahajud.
Ada yang mungkin merasa.
Saya ini hafalan Qurannya.
Ingin membaca yang panjang dia nggak hafal.
Tapi kalau dia kemudian disediakan sarana itu di masjid.
Kan itu mengajak dia kepada kebaikan.
Itu yang sebetulnya saya pahami.
Dari ulama-ulama, dari guru-guru saya.
Yang kemudian menganjurkan.
Ketika pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan.
Itu ditambahkan dengan sholat qiyam dan tahajud.
Masya Allah. Jadi itu tadi ya.
Biasanya sholat tahajud itu sendirian.
Ya, dilakukan berjamaah hanya pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan.
Kalau kebalikannya, Pak Kiai.
Jadi kalau sholat tarawih itu juga nggak harus berjemaah sebenarnya ya. Iya. Kita
Ya boleh dilakukan secara sendiri.
Tetapi ketika berjamaah dia mendapatkan keistimewaan.
Pak Kiai, seperti biasa kita harus jeda dulu.
Nanti kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan Ramadan.
Akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Tarawih.
Atau tahajud, mana yang lebih utama?
Pak Kiai, mungkin saya sempat terlupa di awal pertanyaan ini.
Sebenarnya kalau kita dari bahasanya nih.
Taraweh itu tuh dari.
Taraweh itu dari tarwihah.
Tarwihah itu dari rohah.
Roha itu istirahat, nyaman, happy.
Relax itu asal katanya taraweh.
Jadi sebenarnya sholat sunnah ini itu dikerjakan dengan.
dengan santai sebenarnya
Dengan santai Nyaman dan penuh kegembiraan.
Oleh karena itu di banyak negara muslim.
Itu suasana dan kondisi masing masing negara.
Itu memberikan warna yang berbeda.
Saya pernah berada di negara-negara di Timur Tengah.
Itu di era 90-an sampai 2000-an.
Yang kebetulan Ramadan itu selalu jatuh di musim dingin.
Maka saya juga dulu pertama kali kaget.
Karena semua orang ke masjid itu ya.
Itu rata-rata membawa termos.
Gitu loh, kayak ibu-ibu mau piknik gitu ya.
Dengan gelasnya gitu.
Ada yang gelas dari kertas, ada yang dari plastik.
Bahkan juga membawa cangkir yang dibuat dari kaca, porselen dan gitu ya.
Itu berangkat ke masjid.
Jadi nanti begitu.
Karena kan kadang-kadang yang baca.
Saya dulu di Mesir bahkan.
Itu pernah ikut sholat raweh.
Yang setiap malam itu lebih dari 3 juz.
Kalau di Masjidil Haram dulu saya ikut.
Pertama kali saya masuk ke kota Madinah itu tahun 90.
Itu kan satu juz satu malam ya.
Ini lebih dari 3 juz.
Saya pernah bahkan itu mendapati ada yang 5 juz.
Itu kalau di Indonesia, Pak Kiai?
Mungkin sudah bubar ya.
Karena rokaatnya juga pendek ya.
Kalau di Saudi kan rokaatnya 20 ya.
Kalau sebagian masjid di Mesir itu rokaatnya 11 ya.
Jadi begitu assalamualaikum warahmatullahi.
Itu masing-masing orang tuh ingin berbagi gitu ya.
Ada yang berbagi kopi jahe.
Ada yang berbagi lemon tea panas.
Ada yang berbagi bahkan kue-kue panas itu.
Dikirim sama istrinya gitu ya.
Pakai tempat yang tetap terjaga kehangatannya.
Jadi minum dulu.
Makan kue dulu.
Kemudian sholat lagi.
Nanti selesai itu bahkan di pertengahan terawih itu ada ceramah.
Kalau di Indonesia kayak kultum.
Kalau di Mesir kadang-kadang lebih dari kultum.
Lebih dari 7 menit.
Kadang 15 menit, 20 menit.
Dulu saya bertanya kepada guru-guru saya di Mesir.
Ada ceramah di tengah-tengah.
Dia katakan namanya saja sholat taraweh.
Tarwihah, ada rohah.
Jadi kaki kita biar sebentar dia itu.
Itu juga baik ya.
Jadi tradisinya itu imamnya rata-rata menguasai tentang tafsir Quran.
Jadi nanti misalnya setelah 4 kali sholat misalnya.
Atau di tiga kali sholat dia berhenti.
Nah, dia menguraikan apa yang dia baca tadi.
Sehingga kita setiap terawih itu ingat.
Oh, tadi baca surah Maryam.
Oh, kemarin baca surah Toha.
Imamnya menjelaskan sebab nuzulnya.
Singkat padat ya.
Nggak diuraikan detail.
Nah, itu namanya tarwihah gitu loh.
Nah, ketika saya kemudian datang ke negeri yang punya pas Ramadannya itu di musim panas.
Itu juga unik.
Ada yang membawa termos-termos berisi air dingin.
Minum jus, karena mungkin kan panas ya.
Jadi itu buat saya.
Itulah suasana yang penuh.
Dengan keberkahan dan kebaikan.
Bukan saja hablun minallah dalam sholat dan munajat.
Tapi hablum minannasnya itu.
Jadi kita sudah terbiasa dulu membawa apa ke masjid.
Karena memang rentang waktu terawihnya panjang.
Kemudian tantangan udaranya juga lumayan.
Sehingga ya seperti itu keadaannya.
Jadi bisa dipraktekkan ya Pak Kiai ya kalau di sini ya boleh gitu.
Asal bisa menjaga kebersihan.
Kan dia dalam artian karena orang.
Yang di Eropa atau di Arab yang saya saksikan itu.
Kan makanannya sederhana kan.
Kalau kita kan bubur ayam, nasi uduk, atau soto, kan repot. Tapi jangan-jangan udah bawa nasi uduk malam-malam gitu kan.
Kalau itu kan nggak hanya kayak biskuit.
Kemudian apalagi orang Arab tuh.
Punya tradisi kan minum di gelas yang sama gitu.
Jadi gelasnya satu dibagi-bagi ke sekian orang.
Berganti-ganti mulut gitu Ini masih.
Ya, itu kan tidak perlu kita contoh juga. Kita.
Bisa membawa gelas yang cukup.
Kalau orangnya banyak kan tidak kemudian berarti harus satu masjid bergerak.
Dan yang bergerak itu orang tertentu.
Jadi ada orang di masjid itu.
Saya lihat banget ketika di Saudi atau di Mesir utamanya.
Ada orang yang tugasnya membawa minumannya dari rumah.
Tapi yang bagi-bagi.
Nanti di tengah-tengah itu kadang-kadang ada makmum misalnya.
Imam mau baca apa ya?
Sebelum sholat, imamnya udah ngasih tahu.
Kita mau membaca dulu lah.
Itu kadang kadang kita ngambil Quran kan di masjid ya.
Nanti ada orang yang tugasnya mengumpulkan Quran Quran yang udah kita baca.
Jadi setelah kita baca Quran kita tidak perlu mengembalikan kerak lagi.
Tapi ada orang yang mengatakan.
Dia yang menjadi petugas pengumpul Al-Quran.
Ada petugas pengumpul gelas bekasnya.
Ada yang ketiga makan kurma itu.
Kita dibagiin kurma satu-satu, ditunggu.
Dia bawa tempat sampahnya.
Biji kurmanya ditaruh dia, dia begitu. Nah,
Kalau seperti itu saya mendukung gitu.
Karena masjidnya juga ramah lingkungan juga. Saya semangat kalau kayak gitu ya datang tarawih ke masjid ya. Oh iya, betul, betul.
Ada tambahan pahala itu.
Hanya dengan bawa termos, isinya teh panas.
Mungkin kalau di Indonesia bisa jadi jus.
Bisa jadi yang dingin.
Pak Kiai, ini terlintas dalam benak saya.
Jadi pas kita misalnya lagi sholat tarawih misalnya.
Kita juga boleh kan pegang mushaf ya?
Tidak, tidak sunnah.
Jadi kalau kita tidak hafal Al-Quran.
Kita mengikuti dari bacaan imam.
Nah, kapan orang sholat itu boleh membuka mushaf?
Kalau memang tidak ada yang mampu.
Misalnya di satu daerah.
Ya jangan sampai terjadi sih.
Gak ada orang yang punya hafalan Quran.
Kecuali inna atoina, kulhu dan al-fatihah.
Sementara kan mau terawih.
Kalau dibaca itu berulang-ulang.
Rasanya jamaah juga gimana.
Nah, dia boleh membaca mushaf.
Tapi diusahakan tidak melakukan gerakan yang terlalu banyak.
Misalnya mushaf yang besar.
Kemudian dikasih tempat yang dari besi itu.
Jangan kemudian dia menggunakan mushaf.
Tangan dimasukkan.
Jadi dia ketika baca Quran seperti itu.
Kemudian ketika menggeser juga tidak repot.
Dengan gerakan yang banyak.
Masya Allah, banyak ilmu yang kita dapat hari ini.
Masya Allah, terima kasih Pak Kiai.
Pasti dan sangat bermanfaat bagi kita.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program.
Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga tadi apa yang kita bahas.
Kita cerna hari ini bisa menambah keimanan kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahman dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali.
Pada Gapai Kemuliaan Ramadan.